Inilah video seorang guru honorer di Sekolah Dasar Negeri Tirulor,
Kecamatan Gurah, Kabupaten Kediri, bernama Marga Cista.
Yang membuka amplop gajinya selama sebulan.
Dari amplop yang dibukanya, terlihat ada dua lembar uang Rp100.000.
Video ini viral lantaran gaji yang didapat guru ini bukan untuk memenuhi kebutuhannya.
Justru ia gunakan untuk membelikan sepatu dan dasi baru bagi anak didiknya yang kurang mampu.
Sang murid yang mengaku senang pun berterima kasih kepada gurunya.
Atas aksinya ini,
Sang guru honorer pun menerima banyak pujian dari warganet.
Ia mengaku melakukan hal tersebut lantaran tidak tega melihat kondisi muridnya.
Ia berharap dengan memakai dasi dan sepatu yang layak,
Murid-muridnya bisa lebih bersemangat dalam belajar.
Ya karena keadaan mungkin nggak tega.
Lihat udah waktunya ganti tapi tetap masih dipakai. Jadi.
Gak tega gitu lihatnya.
Padahal itu gaji dalam satu bulan.
Untuk jenengan, Pak.
Ya, nggak apa-apa.
Jadi mungkin di sini kurang, bisa dikatakan kurang.
Tapi Tuhan ngasih rezekinya di luar.
Marga Cista yang baru 1 tahun menjadi guru honorer ini.
Ternyata sudah membelikan sepatu, seragam sekolah,
Hingga buku pelajaran bagi 20 siswanya.
Tim Liputan CNN Indonesia.